Ngeluh. Kamu gak usah manja lah, yuk. Aku nggak manja, Beb. Emang bokap kamu aja yang kejam. Kamu pikir aja, seharian aku kerjanya disuruh ngangkut.
Ngangkut, emangnya aku kuda? Ah, udah. Loh, kamu mau ke mana sih? Mau ke mana? Aku mau ketemu sama Mama.
Mau ikut nggak?
Anu ada di.
Orang ditanyain si bos mana, bego ya.
Panggil si bos ke sini.
Iya Pak, ya sebentar.
Tegang ya mau ketemu.
Itu mama.
Mau ngapain kamu ke sini?
Oh, jadi Edo nggak boleh ke sini?
Ya udah, mendingan pulang aja.
Kamu tuh kalau lagi enak nggak pernah ke sini.
Kalau lagi ada masalah.
Tapi ya.

Oh ya, ini kenalin dulu nih.
Mas Hendra.

sama ada ash
Aku ini sekarang capek banget.
Aku nggak mau diganggu, ya.
Mbak Mita, kayaknya sekarang ini Mbak jangan bikin Mas Hendra marah dulu deh.
Soalnya dia lagi ada masalah di kantor.
Emangnya Mas Hendra ada masalah apa di kantor?
Sekarang gini.
Mas Hendra itu lagi ada masalah besar di kantor.
Bahkan dia terancam dipecat.
Baguslah biar dia kapok.
Jadi nggak macem-macem lagi dia.
Loh, Mbak kok ngomongnya sembarangan sih?
Ntar kalau kejadian beneran aja.
Mbak sendiri kan yang rugi.
Katanya kamu keluar kota.
Ke Surabaya katanya.
Waktu aku tahu kamu pergi, aku bingung banget tau gak?
Ke terminal kamu nggak ada lagi.
Aku gak jadi pergi.
Terus waktu aku di sana.
Ya bagus lah ya.
Kita bisa ketemu terus kan?
Aku udah gak kerja di nightclub.
Sama dong, aku juga enggak.
Aku udah buka usaha kecil-kecilan gitu.
Tapi sampai sekarang belum ada klien satupun.
Aku gak nyangka kamu buat perjanjian sama Gisa.
Kamu kok tahu? Dari siapa?
Aku sempat ketemu sama dia di nightclub.
Aku ketemu terus kita ngobrol sebentar.

Aku janji aku akan bayar semuanya sama
Kamu.
mungkin emang gak bisa sekarang
Karena aku nggak ada uang.
Udah lah.
Kamu gak usah pikirin itu deh.
Nggak usah pikirin itu.
Aku nggak.
Aku mau nikah sama Edo.
Udah, aku mau pulang sekarang.
Tunggu, tunggu dong, Ri.
Oke, kalian emang pernah serumah kan, Bang?
Tapi bukan berarti harus menikah kan, Ri?
Edo, kamu tahu reputasinya kayak apa?
Aku yakin dia nggak akan pernah bisa berubah, Ri.
Dengar, dengar, dengar ya.
Edo tuh nggak bisa jagain kamu.
Kamu harus nikah sama orang yang benar-benar sayang sama kamu.
Riri, Riri, Riri, Riri, tunggu dong, Riri. Riri, tunggu, Riri, Riri.
Pak, Pak, makanan minumnya belum bayar, Pak.
Berapa, berapa, berapa, Mbak? Berapa?
Mbak, cepet dong, Mbak, cepet dong.
berapa berapa berapa
Berapa?
Sebaiknya lo tinggalin Riri.
Sebenarnya gue pengen tinggalin Riri, tapi untuk sekarang itu udah nggak mungkin.
Lo harus tinggalin dia, Do.
Lo emang siapanya Riri? Lo yang harus jauhin dia.
Eh, dengar, kalau lo nggak cinta sama Riri, gue mohon lo tinggalin dia, oke?
Emangnya kalau gue nggak jadi nikah sama Riri, lu mau tanggung jawab?
Mau. Gue bakal tanggung jawab. Gue bakal nikah sama dia.
Damar, Damar.
Mar, gue tuh udah kumpul kebo sama Riri. Lo masih mau terima dia?
Gue udah 1 tahun, Mar. 1 tahun kumpul kebo sama dia.
Terima bekas gue.
Gue nggak peduli, Dok. Gue sama sekali nggak peduli.
Gue minta sekarang lo tinggalin Riri, oke?
Apakah Edo memang pilihan yang terbaik untuk aku?
Berikanlah aku petunjukmu ya Allah.
Perabotannya udah lengkap.
Kalau beli lagi kan percuma.
Rumah kontrakannya kecil gini.
Menurut kamu gimana, Mit?
Tapi mungkin nanti kalau udah punya anak baru berasa kali ya, Ma.
Kalau ini rumah kontrakannya agak-agak kekecilan.
Ya Allah, itu kan nanti dibicarakan.
Kenapa mesti sekarang-sekarang, bicarain aja yang sekarang.
Kenapa sih akhir-akhir ini Mama lihat muka kamu tuh kusut terus?
Ada apa sih?
Mungkin cuma agak-agak capek kok, Ma.
Eh, Mama bukannya ada janji sama mamanya Edo?
Iya ya, Mama sampai lupa.
Sudah 1 jam kita tunggu di sini, tapi mamanya Edo belum datang juga.
Aduh, maaf banget ya, Ma.
Handphonenya Edo juga nggak aktif.
Sebenarnya kamu udah bilang belum kalau Mama mau ketemu dengan dia?